Berarti aku bisa mempercayai.
Rai Kentring Manik.
Semua berjalan sesuai.
Lengser akan menjadi saksi yang meyakinkan.
Tidak akan ada lagi yang meragukan aku.
Semua orang di istana ini.
Tidak akan curiga dengan apa yang akan aku lakukan nanti.
Pasti akan menghukum berat kita.
Dalam pemberontakan ini.
Tapi bagaimana tuh caranya?
Dua orang pendekar bodoh itu.
Sekarang dalam keadaan lemah.
Pasti akan lebih mudah.
Untuk meringkus orang-orang.

untuk menangkap orang orang
Kita bisa membunuh mereka.
Aku melakukan itu.
Dengan bertaruh nyawa.
Dua pentolan pemberontak kerajaan.
Pajajaran itu.
Dan.
Asal Rai Prabu tahu.
Aku melakukan semua itu.
Dengan seorang diri, Rai.
Hanya aku sendiri.
Pajajaran, Rai.
Untuk rayiku tercinta.
Masih tidak percaya.
Lantas.
Aku harus berbuat.
Raya Surajaya.
Kepadaku, Rai.
Tolong jangan tangkap aku, Rai.
Jangan tangkap aku.
Biarkan pengadilan istana.
Yang akan menentukan semuanya.
Masukkan mereka ke dalam penjara.
Jangan tega seperti itu, Rai.
Lepaskan aku, Rai.
Yunda Subanglarang.
Yunda, tolong katakan pada Kanda Prabu.
Agar tidak menghukum Raka Amuk Marugul.
Pasti Prabu akan mendengarkan.
Apa yang dikatakan Yunda.
Jangan bersujud seperti itu.
Aku sudah berusaha bicara pada Kakanda Prabu.
Tapi dia tetap pada pendiriannya.
Aku tidak bisa melakukan apa-apa lagi.
Kenapa Kanda Prabu?
Itu tega mempermalukan Raka Amuk Maruguh.
Padahal Raka itu adalah raja di istana Japura.
Kanda Prabu adalah sepupu dan kakak ipar.
Kanda Prabu Siliwangi.
Bukan Ayahanda Prabu yang mempermalukan Paman Amuk Marugun.
Tapi itu semua.
Akibat sikap Paman Amuk Marugo sendiri.
Bersikaplah sopan kepada Ibunda Kentering Manik.
Apakah dari perkataanku tadi?
Ada yang tidak sopan.
Aku hanya mengatakan kebenaran apa adanya saja, Ibunda.
Raka Amuk Marugul telah membuktikan.
Bahwa dia bukan bagian dari pemberontakan itu.
Bahkan dia sudah membunuh kedua pemberontak itu.
Apa itu semua belum cukup?
Apa susahnya?
Membunuh dua orang.
Dalam keadaan terluka parah.
Itu semua tidak menjadi pembuktian apa-apa.
Selain bahwa Paman Amuk Marugun adalah orang yang mudah dicintai.
Setelah Paman Amuk Marugul tahu.
Upaya para pemberontakan itu tidak berhasil.
Maka dia mencari aman.
Dengan membunuh kawannya sendiri.
Untuk mencari keuntungan.
Siapa yang mengajarkanmu berbicara tidak sopan terhadap orang tua?
Ayo bertengkarlah kalian.
Itu akan lebih menguntungkan untukku.
Dewata yang Agung.
Hamba sangat bersyukur.
Karena Pajajaran terhindar dari pemberontakan.
Dan negeri ini bisa kembali damai.
Sekarang tidak ada lagi yang menghalangiku.
Kitab Brajamusti.
Akhirnya aku mendapatkan kitab ini.
Ampun Gusti Prabu.
Saya menghadap ingin melaporkan keadaan yang sangat genting, Gusti Prabu.
Kitab Brajamusti telah dicuri dari tempatnya, Gusti Prabu.
Ajian Brajamusti adalah jurus yang mengerikan.
Apabila jatuh ke tangan pendekar yang berwatak jahat.
Semoga tidak terjadi apa.
hingga kita bisa menjaga keamanan
Hingga kitab itu berhasil.

untuk penem imam mereka
Aku.